Jati Asih sudah bersama-sama berjuang dan berikhtiar.
Sabaraha tahun?
Kalau aku terlihat lapangan.
Mudah-mudahan pertolongan, kekuatan.
Kemampuan, kesabaran, dan jalan keluar.
Terbaik.
aku tidak mau
Aduh. Saya bangun lagi.
Aku
aku tidak mau
aku tidak mau
Mama bangun.
Marwah.
aku tidak mau
Aku.
Iya, corona.
Bukan kami menghindari ya, Pak.
Semua sudah di setting.
Berarti kan intinya semuanya harusnya sudah siap.
Dan tadi dari Dinas Kesehatan.
Meminta untuk segera datang.
Tidak bisa ditunggu lagi.
Jam yang sama di jam yang

Dan ada juga.
Pemanggilan dari kolegium.
Kita juga tidak tahu tiba-tiba.
Tadi ini saya sudah sedang perjalanan.
Diinfokan, bahkan tadi direktur juga dipanggil, Pak.
Tapi direktur alhamdulillah.
Masih bisa diwakilkan.
Ibu-ibu ini kan dokter semua.
Tapi secara etik, karena bukan kami yang
Jadi kami tidak punya kewenangan untuk
Yang terjadi pada.
Jadi kenapa harus dipaksakan begini kalau Loh, ini tidak dipaksakan, Pak.
Karena kan memang ini sudah terjadwal, ya kan?
Harusnya dihadirkan, tiba-tiba dipanggil.
Caranya kami menolak dinas tersebut?
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu